Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jomblo kayaknya nih. Tepuk tangan.
Untuk diskusi kita malam hari ini luar biasa sekali. Narasumbernya satu. Ya, hari ini aku stand up sendiri. Hari ini abang-abang.
Stand up sendiri karena tadi tuh aku udah coba ngajak banyak komika. Gak ada satupun yang
Berani untuk ngebahas topik hari ini. Pada takut. Cuman aku sendiri satu-satunya komika yang berani.
Ngambil job ini. Ini menandakan kalau aku adalah komika yang gegabah. Ini menandakan aku asal ngambil.
Karena ini kasus ini masih jadi simpang siur di netizen. Kenapa? Takutnya nih kalau aku salah ngomong.
Minggu depan ini topik political show ini udah berubah. Apa? Langsung seorang komika karena salah.
Ngomong diringkus. Nah, itu jangan sampai itu. Jangan sampai. Dan hari ini juga salah satu alasan kenapa
Aku mau datang adalah karena kedatangan politisi favoritku, Mbak Nana.
Siapa? Tepuk tangan untuk Bang Ahmad Sahroni. Oke, Terus setiap politisi yang datang ke sini lo umbang deh. Bang
Harus begitu. Harus begitu. Bang Roni ini yang paling aku suka itu adalah Instagramnya. Kenapa? Instagram.
Bang Roni ini di antara semua politisi lain itu adalah Instagram paling fast respon. Semua masyarakat.
Ngadunya ke Bang Roni kalau ada masalah apa pun. Ada kekerasan, bullying, kecelakaan diposting.
Sama Bang Roni. Aplikasi. Betul, nih aku ngeliat nih Instagram Bang Roni apa Polsek nih udah nggak bisa ngebedain aku. Nggak bisa ngebedain aku.
Tapi Bang Roni, jujur aku kecewa sama Instagramnya Bang Roni, Bang, akhir-akhir ini, Bang. Karena pernah
Sekali aku ngeliat Bang Roni ngeposting foto mecahin jerawat, Bang. So aku kecewa, Bang. Aku kecewa.
Bang? Karena Bang Roni gitu, seorang politisi yang jadi panutan ngepost foto mecahin jerawat. Kan.
Politisi juga manusia. Maksudku kalau udah aduan masyarakat, aduan masyarakat, minimal yang
Di post itu adalah orang-orang yang memecah belah bangsa, harusnya begitu. Bukan jerawat harusnya, Pak. Tapi selain itu juga aku kedatangan kakak.
Tingkatku, Mbak Nana, Bang Febri, sama-sama dari UGM kita, Bang. Sama-sama dari UGM. Bang Febri ini sudah menjadi
Bukti bahwa alumni-alumni UGM ini selalu berhasil. Ada yang jadi presiden, sekarang ada yang jadi
Capres. Ada Bang Febri juga, dia mahasiswa hukum ya Bang ya. Mahasiswa hukum sekarang jadi pengacara.
Top. Ya walaupun melawan mantan kantor sendiri ya Bang. Iya. Tetap top juga. Bukan melawan. Bukan melawan ya, membela ya.
Udah diperiksa lagi sama mantan kantornya. Nah.
Tapi Bang, aku tuh juga anak UGM. Dulu tuh aku tuh dari aku kuliah aku tuh selalu stand up, Bang. Dari
Kuliah aku stand up, dari kuliah juga tuh orang tua aku selalu melarang. Kenapa? Udah, kamu gak usah stand.
Fokus kuliah yang bener, nyari kerja. Nggak pernah aku dengerin, Bang. Sekarang lihat aku.
Menyesal, Bang. Emang ternyata harus dengerin orang tua. Saya harusnya jadi pengacara, malah jadi pelawak sekarang, Bang. Dan salah satu lagi.
Yang paling penting ini adalah tentang korupsi.
Masih ingat semua, Prof Jamin juga, ada kasus korupsi paling aneh di Indonesia. Apa? Kasus sapi bunting.
Ya, Prof ya. Sapi bunting, sapi bunting, Mbak Nana. Sapi yang harusnya dibeli dalam keadaan bunting itu dibeli dalam
Keadaan gak bunting. Terus? Ya ampun, maksudku ini nih permasalahan korupsi di Indonesia. Apa? Hukumannya
Itu nggak bikin jera, penjara itu nggak bikin koruptor jera. Harusnya mereka tuh dihukum sesuai dengan apa yang mereka korupsi. Kalau misalnya

kalau misalnya ada koruptor
Nyerah dia pasti.
Salah satu lagi.
Tadi yang jadi pembahasan adalah.
Aku sebagai masyarakat awam.
Ternyata ketua KPK.
Dan SYL main badminton.
Bareng. Situ aku membaca tuh kayak.
Terus kenapa gitu?
Karena aku nggak paham gitu, kenapa.
Kalau main badminton bareng. Ternyata aku baca-baca.
Netizen tuh banyak yang menganggap.
Mereka main badminton bareng itu tuh adalah.
Proses suap menyuap.
Mohon maaf nih untuk netizen-netizen di Indonesia.
Itu mereka belum tentu gratifikasi.
Itu suap menyuap. Bisa jadi mereka itu.
Karena kan main badminton bareng, kita nggak tahu.
Itu tadi sentilan-sentilannya, jadi kita nanti.
Tunggu dari hasilnya Polda Metro Jaya.
Seperti apa? Apakah betul ada transaksi?
Pemerasan di gor bulu tangkis.
Antara Ketua KPK Firly Bahuri dengan
Mantan Menteri Pertanian Syahrul Yassin Limpo.
Terpampang di lapangan bulu tangkis.
Itu sekali lagi kita tunggu nanti proses hukumnya.
Di Polda Metro Jaya dan jangan juga.
Melupakan ada tindak pidana korupsi.
Ataupun kasus korupsi yang sedang menjerat.
Syahrul Yassin Limpo di Komisi Pemberantasan Korupsi.
Penampilan dari Aldo Komisi co.
Tadi sekaligus menutup dialog.
Pada malam hari ini. Terima kasih kepada seluruh.
Narasumber dan juga teman-teman dari.
Badan Eksekutif Mahasiswa Udayana.
Bali dan juga Komisi co.
Kita ketemu lagi hari.
Senin depan jam 20.30 waktu Indonesia.
Selamat malam, sampai jumpa.
di video selanjutnya